Demi Allah saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Jenderal TNI Andika Perkasa resmi menjadi Panglima TNI yang baru.
Andika Perkasa dikukuhkan sebagai Panglima TNI oleh Presiden Joko Widodo.
Pada Rabu 17 November 2021 di Istana Negara.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Pasca pelantikan, Jenderal TNI Andika Perkasa mengaku.
Jabatan barunya merupakan sebuah kehormatan dan kepercayaan besar dari Presiden.
Serta dukungan dari pihak parlemen.
Andika Perkasa menyatakan.
Sebagai Panglima TNI yang baru, dirinya akan melakukan evaluasi.
Dan perbaikan di tubuh organisasi TNI.
Andika juga mengaku akan melanjutkan program kerja yang sudah ada sebelumnya.
Namun mantan Kasad ini tidak merinci lebih detail.
Pesan yang diberikan Presiden Jokowi kepada dirinya.
Program kerja kita akan melanjutkan secara umum.
Karena memang kita kan sudah dibatasi ruang.
Ruang di mana tugas-tugas kita itu sudah juga dicantumkan dalam undang-undang.
Nomor 34 tahun 2004.
Jadi saya akan terus, tetapi memang detailnya saja.
Seluruh prajurit TNI di seluruh Indonesia.
Mas ya. Ya, saya ingin kita menjadi bagian dari kita sendiri, dari kita semua.
Di tengah keluarga, teman.
Maupun sanak saudara kita semua.
Karena kita adalah bagian dari mereka.
Ditemui di Istana Negara Jakarta,
Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono.
Memastikan TNI Angkatan Laut mendukung penuh TNI.
Di bawah kepemimpinan Jenderal TNI Andika Perkasa.
Yudo berharap TNI semakin solid dalam mewujudkan kedaulatan NKRI.
Dalam kesempatan yang sama, Yudo juga membantah isu bahwa
Dirinya ditawari posisi sebagai Wakil Panglima TNI.
Semoga TNI semakin jaya, semakin sukses.
Sementara kemarin sudah saya sampaikan kan.
Angkatan Laut ya mendukung penuh Panglima TNI yang baru.
Supaya TNI ke depan lebih solid, lebih jaya lagi.
Tentunya untuk kedaulatan negara.
Bapak kabarnya ditawari jadi wakil panglima. Sopo?
Betul Bapak?
Pas ada acara di Angkatan Laut ini nggak pernah ke Angkatan Laut ini.
Berkenan kembali ke tempat.
Sementara itu, terkait dengan sinergitas antara TNI Polri,
Panglima TNI baru Jenderal TNI Andika Perkasa mengaku.
Hal tersebut menjadi salah satu fokus utamanya dalam beberapa tahun ke depan.
Demi meningkatkan sistem pertahanan dan keamanan dalam negeri.